Gubernur Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menyatakan
Tiga partai yang mendukungnya masih akan berunding kelompok relawan teman Ahok.
Untuk menentukan jalur terbaik bagi pencalonannya kembali.
Saat ini tiga partai sudah resmi mendukung pencalonannya.
Yakni Nasdem, Hanura, dan Golkar.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Hati Nurani Rakyat Hanura Kamis sore menegaskan kembali.
Untuk mendukung pencalonan Basuki Tjahaja Purnama.
Sebagai calon gubernur DKI Jakarta pada Pilkada 2017.
Dukungan resmi oleh DPP Hanura ini sekaligus untuk memperkukuh
Dukungan yang sebelumnya telah dinyatakan di tingkat DPD.
Pernyataan itu diberikan di kantor DPP Hanura sekitar pukul 3 sore.
Dalam acara yang dihadiri Basuki Tjahaja Purnama itu,
Ketua DPP Partai Hanura Wiranto menegaskan akan tetap mendukung
Mantan Bupati Belitung Timur itu terlepas ia maju melalui jalur parpol atau perseorangan.
Kita tidak.
Mempermasalahkan pencalonan itu akan melalui jalur independen.
Atau jalur partai politik.
Sebenarnya kita nggak mempermasalahkan itu.
Yang penting calon kita itu bisa maju.
Kalau dengan cara ini ada kesulitan, ya dengan cara ini.
Basuki Tjahaja Purnama menyampaikan apresiasinya pada Hanura.
Yang bersedia tetap mendukung dirinya meski bukan kader partai mereka.
Saya terima kasih untuk Hanura dan jajarannya.
Pribadi Pak Wiranto.
Dan tentu kalau sampai pencalonan, sampai kita terpilih.
Perjuangan masih panjang.
Saya tidak akan mengecewakan Bapak dan harapan untuk perubahan DKI ini.
KPUD DKI Jakarta akan membuka pendaftaran calon gubernur DKI Jakarta.
Persorangan pada tanggal 3 Agustus mendatang.
Ahok mengatakan tiga partai yang telah mendukungnya.
Yakni Nasdem, Hanura, dan Golkar.
Golkar masih akan berunding dengan teman Ahok.
Guna menentukan jalur terbaik pencalonannya.
Arya Dita Utama, Jakarta.